Kita mulai informasi pagi ini tentang 8 pengacara Roro Fitria yang kompak mengundurkan diri.
Hal ini tentu ironi karena belum menjalani sidang perdana saja.
Roro harus ditinggal oleh para kuasa hukumnya.
Sebelumnya sempat beredar alasan pengunduran diri dari para kuasa hukum Roro ini terkait honor.
Namun pada Februari lalu, Irvan Gusrianto yang saat itu masih menjadi kuasa hukum Roro.
Menjelaskan pembelaan terhadap Roro sifatnya adalah membantu.
Memang tidak ada pembayaran yang diterima karena hubungan pertemanan.
Justru sikap kurang kooperatif dari Roro Fitria lah membuat para kuasa hukum mengundurkan diri menangani kasus Roro.
Apa langkah hukum yang kita lakukan udah nggak sejalan sama Roro Fitria.
Jadi kalau buat diteruskan lagi udah nggak bisa.
Jadi apa yang udah kita upayakan.
Upaya-upaya hukumnya Roro Fitria juga kurang kooperatif menurut saya.
Menurut kita satu tim, jadi kita satu tim memutuskan untuk mengundurkan diri.
Surat pengunduran diri 8 kuasa hukum Roro telah ditandatangani Nuning dan Irsan.
Yang diterima oleh penyidik pada 12 Maret 2020.
Nuning memastikan tidak ada satupun kuasa hukum Roro yang tersisa.
Sebelumnya, mantan kuasa hukum Roro mengupayakan.
Upayakan agar wanita 28 tahun ini bisa direhabilitasi.
Namun, upaya untuk meringankan hukuman bagi artis ini pun harus pupus.
Karena sikap kurang kooperatif Roro.
Roro diciduk oleh Subdit 1 Narkoba Polda Metro Jaya pada 14 Februari 2018 silam ketika memesan sabu sebanyak 2,4 gram.
Ia dijerat pasal 114 ayat 1, subsidiar pasal 112 ayat 1 juncto pasal 132 ayat 1 Undang-Undang RI.
Nomor 35 Tahun 2009 tentang Narkotika dengan ancaman 5 tahun penjara.